Pemakaman Solahuddin, warga Kampung Melati, Desa Barengkok, Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat berlangsung haru.
Solahuddin adalah pekerja yang tewas terjatuh saat membersihkan AC di lantai 5 Rumah Sakit Karya Bakti Pratiwi Dramaga, Senin kemarin.
Pemakaman dilakukan usai pengelola rumah sakit dan keluarga sepakat berdamai.
Keluarga pasrah dan tidak melakukan tuntutan ke rumah sakit dan menilai kejadian ini adalah musibah.
Kerja di AC. Jatuh. Jatuh. Jatuh.
Pihak Bapak tidak ada menuntutkan?
tidak ada pasrah saja

Saya mencari beritanya dulu semua lengkap, ya, termasuk laporan saya ke Polsek. Nah, malam ini.
Setelah diproses semua segala macam dan kita sudah ditemukan dengan dipertemukan dengan keluarganya dan keluarga.
Yang bisa menerima.
Menerima bahwa ini adalah murni kecelakaan kerja, ya kita anggap kita selesai. Tapi di balik itu semua.
Peristiwa yang terjadi Senin sore ini sempat rekam video amatir warga.
Nampak seorang pria tergolek di kawasan Rumah Sakit Karya Bakti Pratiwi Dramaga Bogor.
Menurut keterangan juru parkir, korban jatuh terpental menimpa plafon atap rumah sakit dan mobil.
Di lantai berapa, Pak? Lantai 4.
Di mana sih yang jatuhnya?
Di rumah sakit atau gimana?
Rumah sakit apa, Pak? BP.
Luka gak, Pak?
Terus langsung dibawa ke mana katanya, Pak?
Evakuasi dilakukan ke instalasi gawat darurat, namun nyawa korban tidak tertolong.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.